Kawan-kawan wartawan sekalian, untuk tiket itu sudah diurus oleh perwakilan dari provinsi masing-masing.
Kemudian tiket sudah disiapkan, lantas perwakilan dari provinsi nanti akan menagih kembali reimburse kepada BNPB.
Kemudian warga yang diobservasi juga akan dibekali biaya transportasi sebesar Rp1 juta per orang.
Jadi dijamin sampai ke rumah itu insya Allah ya selamat.
BNPB menyiapkan tiket pesawat, ya, kemudian dari perwakilan provinsi masing-masing ini sudah menyiapkan tiket pesawat.
Jadi diharapkan semuanya memenuhi fasilitas yang telah disiapkan oleh pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Pak, ini berarti landingnya di base ops ya, Pak?
Besok. Pak, selanjutnya setelah ini menemui mereka semua Pak Doni yang 238.
Ya dong, kan mau kita lepas.
Ada satu WNI dari Aceh yang tidak ikut pulang ke Jakarta, apakah bisa dikonfirmasi, Pak, kebenarannya, Pak?
Tidak benar, semua pulang kok ini. Kecuali dia penduduk Natuna, memang ada orang Aceh yang penduduknya Natuna.
Kalau dia tidak mau pulang itu berarti dia penduduk Natuna karena memang ada satu orang yang apa.
Masih warga di sini, informasi yang didapat ke saya.
Ya. Ini kan berarti Pak, dari Kemenkes kan akan mengeluarkan surat keterangan tidak terjangkit virus corona kepada Pemda. Apa sudah dikeluarkan, Pak?
Sudah, jadi begitu ini dia nanti mereka itu selesai menjalani observasi, sudah langsung dibekali surat keterangan keadaan kesehatan mereka.
Observasi lanjutan. Iya.
Observasi lanjutan di daerahnya gimana, Pak?
Melalui Dinas Kesehatan, ya, melalui Dinas Kesehatan.
Jadi surveillance tracking itu membantu mereka-mereka di dalam juga bersosialisasi dengan masyarakat maupun dengan keluarga.
Jadi itu tetap Dinas Kesehatan bertanggung jawab dan terus memantau dan kita udah koordinasikan dengan mereka.
Surveillance tracking itu sampai berapa?
Sampai ya berapa lama, Pak?
Sebenarnya sudah selesai observasinya, begitu observasi selesai menurut WHO sudah tidak ada apa-apa.
Tetapi itu sebagai wujud tanggung jawab.
Kalau ada sesuatu hal misalnya masuk angin atau apa, dia merasa cemas karena itu Dinas Kesehatan yang akan memeriksa, menjelaskannya.
Karena secara teori dari WHO dikatakan kalau udah 2 minggu ya udah bebas.
Ya mau pakai teori mana lagi ya.
Nah, itu. Evakuasi lanjutan, Pak, dari China, Pak.
Ini 1.800 warga dari mainland China itu bagaimana, Pak? Lanjutannya, Pak?

Ini loh ya, kita selalu fokus, kita selesaikan dulu ini, kemudian kita juga nunggu PHEIC-nya, Public Health Emergency of International Concern-nya selesai.
Nah, itu baru dipikirkan. Kalau masih di lock semua, masih pintu ditutup, ya enggak bisa.
Berpikir aja berangan-angan lah susah nanti.
Jadi kita nunggu semua konfirmasi dari WHO mengenai Public Health Emergency of International Concern.
Ya, Nanti langsung ke hanggar ya Pak ya? Ya. Hanggar ya Pak ya? Kose, sabar. Oke, makasih.
Langsung loncatkan.
Anggar, sabar. Mungkin dari WHO.
Question in English, if you don't mind. Can you please give us a statement about coronavirus in Indonesia right now?

We are very happy to see none of the

And we are very happy to see that we have completed 14 days without any event or any.
Disease. And my congratulations go to Government of Indonesia and the relevant government agencies, including Ministry.
Of Health, BNPB, and coordinating minister.
And others, because it's a very smart move and it's a move to move the citizens out from Wuhan.
City and keep them safe for the 14 days without any illness.
Now we are going to release them.
One key message I want to say to everybody, our
Recommendation is as long as they have not had any symptoms for the 14
Days. They are fine to be released. When
They come to their communities, it's okay.
For them to with the communities. Their
Perfectly fine. There's no need.
To worry about them. Then they
mereka akan membutuhkan keinginan normal seperti apa yang kami katakan
That we are telling, make sure they keep washing hands.
And others to prevent from it.
That's all. Protocol is good here, sir. Yes, it's been 14 days and they have not shown.
Any symptoms of coronavirus, and there was

Been actually bothering Bapak.
jadi mereka baik
dan kami datang untuk melihat mereka secara langsung dan melepaskannya
So they are okay, and we are here.

Kasih. Then they are able to do their activities daily normally right now? I told you.

Sir, can you give us a further confirmation that in Indonesia there is no symptoms of coronavirus here? All right. Because we heard about I think you have heard from Ministry of Health on
The number of tests performed.

Today. I have not really read the update as of today. The last

Resulted. So that's the result I have. I don't
Have any other news, special news, right?
But please do contact the Ministry of Health. Please do talk to the Ministry of Health so that
They can update you daily on how many samples were tested.
And what were the outcome of the results.
Terima kasih. Ya, oke, thank you. Terima kasih, Pak. Sekarang persiapan naik bis.

oke terima kasih